Belum ada suara yang kami dapatkan dari ruang sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Namun kita masih bisa melihat bagaimana situasi di ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sambil kita pula menunggu jalannya persidangan yang akan dilakukan pada hari ini dengan terdakwa Ferdy Sambo.
Kita bisa lihat bersama, ini merupakan Putri Candrawathi mengenakan baju kemeja hitam dan juga rompi tahanan.
Mendapatkan pengawalan saat ini sedang menuju ke ruang sidang karena memang hari ini kedua terdakwa.
Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi akan melakukan sidang bersama dengan agenda pemeriksaan saksi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tadi kita sudah lihat bersama, Ferdy Sambo sudah berada di ruang sidang terlebih dahulu.
Dan saat ini kita bisa menyaksikan bersama pula Putri Candrawathi, istri dari Ferdy
Sambo dan juga Tolong rekan-rekan wartawan itu roboh pagar.
Sedang memasuki ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk menjalani agenda sidang yang sama.
Bersama dengan sang suami yaitu Ferdy Sambo, yaitu dengan agenda pemeriksaan saksi.
Putri Candrawati dinyatakan dibuka.
Dan terbuka untuk umum.
Putri Candrawati sehat hari ini?
Silahkan pindah tempat duduknya.
Di samping penasihat hukum saudara.
Oke, silakan dipanggil jaksa.
Untuk saksi Kamarudin Simanjuntak.
Yuni Artika Huta Barat.
Agar memasuki ruang sidang.